Sementara itu, pemerintah Arab Saudi telah membuka kembali penerbangan dari Indonesia beberapa waktu lalu.
Namun jemaah umroh asal Indonesia tahun ini belum bisa dipastikan keberangkatannya.
Pihak Kementerian Agama mewakili pemerintah Indonesia mengaku.
Masih menunggu perkembangan situasi terbaru kasus corona secara global.
Dan sebaran varian baru Omikron di Timur Tengah.
Termasuk menunggu kabar kebijakan terbaru dari pihak pemerintah Arab Saudi.
Mengenai perkembangan adanya varian baru dan bagaimana perkembangan di Timur Tengah.
Ya, kita kan masih menunggu situasi.
Dan sampai saat ini kita belum melihat perkembangan atau keputusan-keputusan baru.
Yang disampaikan oleh pemerintah Saudi.
Mengecek kondisi jamaah tetap kita siapkan.
Nah, ini kita penyiapan infrastruktur yang ada saat ini di Kementerian Agama.
Bagaimana, apakah bisa diberangkatkan umroh di bulan Desember atau pertengahan Desember?
Kita lihat situasinya ya.